Ada duitnya atau enggak? Panjer. Biasanya dipanjer Bu ya? Banyak ya. Gocap. Oh, biasanya. Gocap, oh gitu tuh. Mama.
Beda. Aduh. Rian Ernest, pria kelahiran Berlin, Jerman, 24 Oktober 1987, mulai
Dikenal publik saat menjadi staf ahli hukum mantan Gubernur.
Atau Ahok pada 2015 hingga 2017.
Sebelum menjadi staf Ahok,
Mantan pengajar Indonesia Mengajar itu pernah ikut membantu Anies Baswedan.
Dalam tim transisi Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Jusuf Kalla tahun 2004. Cisundawu.
Kala itu, Rian bertugas membantu penyusunan program kerja pemerintah baru.
Khususnya di bidang pendidikan.
Meski sempat dua kali gagal dalam pemilu.
Tak membuat Rian gentar.
Dan kali ini di perahu Partai Golkar.
Rian kembali maju menjadi caleg DPRD DKI Jakarta.
Lalu bagaimana jurus Rian untuk memenangkan pemilu 2024?
Politisi muda kali ini dikenal dengan sosoknya yang muda, pintar,
Dan baru-baru ini ramai karena berpindah haluan ke Partai Beringin.
Nah, langsung saja kita akan lihat dan kita langsung sapa.
Mas, ini berarti sudah berlabuh ke Partai Beringin ya?
Hari ini blusukannya di mana? Biasa ngapain aja nih?
Jadi kan pemilu tahun depan, tapi saya dari sekarang pengen turun, lebih kenalan lagi.
Dan belanja masalah, Mbak, dari warga.
Karena kita di Kampung Pulo, Kecamatan Jatinegara, Dapil ini. Dapil.
Jadi saya akan ditugaskan partai nanti ya di DPRD DKI Jakarta.
Yaitu Duren Sawit, Jatinegara, Kramat Jati.
Jadi saya setiap hari turun, jadi saya pagi sampai jam 2 di kantor.
Karena saya hari-harinya saya adalah sekjen di sebuah asosiasi usaha.
Lalu sore sampai maghrib saya blusukan, door to door aja, modal dengkul.
Modal dengkul. Saya caleg modal dengkul sih.
Lalu ini gimana caranya supaya warga-warga di sini nih kenal nih Mas Rian?
Mungkin caranya nggak muluk-muluk.
Mbak, kayak cuma door to door aja sih.
Benar blusukan, kenalan, ngobrol. Dan setiap kali saya turun, saya memberikan.
Simple juga, hanya berikan stiker kartu nama, ada nomor WA saya langsung.
Jadi saya bisa mengerti permasalahan yang terjadi di wilayah seperti apa.
Karena caleg memang kekuasaannya kan nggak terlalu besar kayak kepala daerah ya.
Kita yang penting tuh bawa aspirasi masyarakat, nanti kita suarakan ke pihak eksekutif gitu.
Berarti ini tadi diberikan ke ibu-ibu. Ibu-ibu nih ya, Cak, saya tanya langsung ya. Ada nomornya.
ini tau enggak siapa
Kena.
Mas Rian, di sini ada nomor teleponnya, ya Mas Rian ya.
Ada WA-nya, ada WhatsApp-nya. Berarti nanti kalau ada keluh kesah,
Betul, misalnya tinggal WA, misalnya KJP-nya bermasalah atau apa pun lah bantuan-bantuan pemerintah.
Banyak tuh, banyak tuh.
Atau kemarin ada yang daftar anak sekolah negeri, ada peraturan baru karena umurnya belum 7 tahun.
Nggak bisa masuk. Banyak nanti yang warga komplain.
jadi ada yang
Ntar bisa jadi masukan kami buat pengambil kebijakan juga.
Jadi gimana Bu? Nanti akan komplain-komplain setelah ini atau ada keluh kesah langsung
Emang lagi ada masalah KJP ya? KJP.
Dulu Ibu dapat cair, tapi akhir-akhir.
Jadi dari kelas 1 sampai kelas 3 nama keluar terus tuh dari sekolahan, cuman belum pernah dapat buku sama ATM. Enggak.
Tapi menarik, buku ATM belum dapat.
jadi enggak pernah dapat doang doangannya
Padahal terdaftar namanya.
udah berapa lama bu
udah meneknok sepat

Dengan Ibu siapa?
Ya, makasih ya Bu Yiwit.
Nanti ya berarti bisa Kirim.
Ke saya, Bu, namanya ini segala macam.
Berarti seperti ini ya, langsung melihat ada masalahnya.
Kemudian nanti bisa dilihat seperti apa follow up-nya begitu.
Karena jujur kalau saya nggak lakukan ini, kadang-kadang tuh kita memang ya namanya permasalahan kan macam-macam ya.
kadang kita enggak tahu kan
Jadi emang harus turun langsung untuk menyapa warga.
Mas Rian, menarik nih.
Tadi kan dibilang modal dengkul.
Bahkan tadi ibu-ibu kalau kita lihat pas ini, nasi ayam mana, nasi
Itu bagian dari keseharian kita.
Gimana caranya Mas Rian untuk bisa memutus mindset seperti itu atau money politik di dalam pemilu?
Yang saya alami memang warga itu memang kadang-kadang bertanya.
Karena kan ya namanya kesusahan sehari-hari kan ada.
Kalau dikasih pasti nggak ditolak.
Saya mau modal dengkul lah.
Saya mendingan ngasih ibu nomor WA deh.
Saya nggak mau cuma kasih ibu uang terus saya kabur 5 tahun.
Banyak warga itu mengerti.
Akhirnya nggak ada yang maksa juga.
Akhirnya mereka ibu-ibu kadang bilang, iya deh kan.
Cuma nanya. Jadi.
Memang pertanyaan ringan lah yang menurut saya bukan berarti semuanya harus bicara uang.
Tapi namanya warga itu pasti ada kebutuhan perut ya.
Dan buat saya sih ya nggak masalah.
Itu dinamika kita blusukan aja.
Berarti stylenya beda-beda.
Kalau istilah saya beda-beda jurus.
Pawai jurusnya Mas Rian.
Makanya kalau jurus saya berusaha turun terus.
Langsung saya sendiri.
Tentu ada tim.
Tapi kadang caleg lain nggak turun.
Tapi kebalikannya, jadi jurusnya adalah bagi-bagi bagi-bagi.
Itu ada memang.
Tanpa menyebut nama.
Ya itulah realita politik Indonesia yang idealnya seperti apa.
Saya yakin Mbak Naya, pemirsa juga.

Menarik nih, Mas Rian.
Mas Rian, aku lihat di media sosialnya.
Terus kekuasaan juga nggak ada. Iya.
Kira-kira seorang politikus muda, seorang Mas Rian ini.
Modelnya bagaimana nih untuk berpolitik seperti ini?
Jadi saya itu berpolitik praktis itu sesudah saya berkarir di swasta.
Jadi saya memiliki semacam apa ya, skill utama lah.
Yang saya kembali di sektor swasta.
Jadi saya tuh punya database klien yang lama.
Jaringan-jaringan lawyer yang lama.
Bahkan pertemanan yang lama.
Jadi kalau saya lagi mau musim kampanye.
Biasanya saya fundraising.
Jadi saya ketemu beberapa teman-teman membuat proposal.
Saya mau ke DPRD, saya butuh budget cetak spanduk sekian.
Cetak baliho sekian.
Memberikan upah relawan harian sekian sekian.
Nanti buat patungan rakyat.
Ada yang bantu 500 ribu.
Ada yang bantu 10 juta.
Ada yang bantu 50 juta.
Jadi.
Tetap perlu tanda kutip bensin.
Tapi sebaiknya memang patungan.
Jangan sampai siapa pun caleg itu.
Dimiliki satu orang doang donatur.
Itu jadi jelek tuh nanti.
Saya usahakan ada paling nggak 20 lah orang yang nyumbang buat saya.
Jadi selama ini politik saya nggak pernah pakai uang saya pribadi.
Karena jadi modal dengkul.
Tapi ada orang-orang yang melihat.
Kayaknya Rian ini punya mimpi buat Indonesia lebih baik ya.
Yuk kita bantu deh gitu.
Kan nggak semua orang harus jadi politisi ya.
Ada yang bantu dari belakang.
Seperti itu sih.
Jadi emang rame-rame.
Saya juga tanpa tim di sini nggak mungkin saya bisa berjalan.
Jadi ada idealisme lah kalau di tim saya pasti.
Tapi Mas, biasanya kalau misalnya ada donatur itu ada ketakutan khawatir.
Untuk minta feedback balik nggak sih ketika nanti terpilih seperti itu? Itu.
Memang jadi tantangan.
Makanya buat saya.
Biasanya saya memilih donatur itu yang emang tahu mimpinya tuh.
Hatinya tuh buat kebaikan Indonesia.
Jujur, kalau mau cari dana kampanye yang gampang,
Kita tinggal cari pengusaha yang agak-agak aneh aja.
Dan bayar sekian.
Miliar juga gampang buat pengusaha.
Tapi kan nanti kita jadi terkunci ya.
Kita jadi semacam pamrih.
Dan itu buat saya jadi nggak bagus.
Saya kan berpolitik mau jadi bagian dari solusi.
Bukan bagian dari masalah.
Jadi lebih berat buat saya memang.
Untuk mendapatkan donatur-donatur itu emang jadi lebih sempit ya.
Tapi buat saya itu pilihan.
Lebih baik saya lebih berat tapi saya lebih happy.
Nggak tersandra, terkunci.
nggak ada beban gitu
Iya, nggak ada beban gitu.
Terus ini Mas.
Selama berpolitik artinya tadi memilih juga siapa yang nantinya akan menjadi donatur.
Gitu ya, itu jadi salah satu cara Mas Rian.
Kalau blusukan seperti ini.
Apa hal yang menarik dan juga tantangan?
Ada duitnya atau enggak.
Kalau saya kasih ibu duit,
Nanti saya Panjang, panjang.
Aduh, panjer Bu.
Sama aja itu juga duit, Bu.
Saya mohon maaf, Bu, modal dengkul, Bu.
Biasanya di Panjer, Bu, ya?
Oh gitu tuh.
Mohon maaf Bu ya, jurusnya beda.
Nah, itu contoh.
Itu on camera kan. Jadi
Itu bener-bener langsung.
Saya juga kaget, tapi ya itulah spontanitas dari warga yang mungkin kulturnya selama ini.
Ada seperti itu.
Saya nggak bisa mengatakan itu salah ini benar, tapi buat saya ya saya bilangnya Bu beda jurus.
Dan warga ngerti.
Tadi kayak senyum aja gitu.
Senyum aja gitu.
Berarti hal menarik ya ditemuin ya.
Mas, ini yang menarik kalau belusukan atau menyapa masyarakat itu kadang suka ada yang
Nanya sih, kenapa sih Mas Rian pindah partai?
Kenapa pindah ya?
Pertanyaan sensitif tapi memang pasti sering ditanya.
saya tuh di politik tuh kecemplung
Kanaya.

jujur kalau indonesia politiknya udah bagus saya mungkin nggak di politik
Jujur, kalau Indonesia politiknya udah bagus, saya mungkin nggak di politik.
Tapi karena setelah kerja bersama, saya pernah bantu Pak Anies pernah.
Bantu Pak Ahok pernah.
Di situ saya ngelihat, ih, politik Indonesia kayak butuh orang-orang yang lebih baik dalam sistem.
Dan akhirnya saya berlabuh di partai pertama PSI dan saya belajar luar biasa.
Diberikan tanggung jawab luar biasa.

dan otonomi yang luar biasa
Dan otonomi yang luar biasa.
Ingin lebih dapat peranan besar di politik gitu.
Dan setelah menimbang sekian lama.
Lama kok, berbulan-bulan.
Akhirnya saya memutuskan saatnya saya pindah.
Dan memang buat saya.
Partai Golkar adalah tujuannya.
Karena Partai Golkar itu udah melewati.
Berbagai musim politik.
Perpecahan pun pernah.
Tapi selalu bertahan.
Dan isinya memang orang-orang yang hebat.
Teknokrat yang hebat.
Pengusaha juga keren-keren.
Jadi buat saya Rian kalau mau lebih
Otot politiknya teruji.
Memang harus di partai seperti Golkar.
Nah, pengen tahu lebih lengkap.
Seperti apa visi misinya Mas Rian di Golkar?
Nanti kita lihat di segmen selanjutnya.
Kita lanjut lagi ya, Mas. Yuk.
Yuk, yuk kita lanjut.
Lanjut. Apakah apa ya, poin-poin tadi tuh nggak ditemukan di PSI?
PSI tentu ada plus minus.
Mas
Rian, apa sih alasan-alasannya pindah ke Golkar?
Saya tuh sebenarnya dari dulu.
Kalau PSI belum menjadi partai utama buat saya sampai akhir politik.
Saya riset, lihat berbagai partai yang ada.
Buat saya Golkar ini menarik.
Karena ibaratnya ini partai terbuka.
Bukan dimiliki satu orang saja.
Karena saya ini sebenarnya orangnya itu emang orang kerja.
Mungkin saya nggak bisa terlalu apa ya.
Ibaratnya apa sih?
Tanda kutip menghamba ke satu atau dua sosok gitu dalam partai. Jadi
Saya pengen kerja aja deh.
Dan Golkar memang cocok.
Jadi ini orang-orang yang output oriented.
Jadi siapa yang bisa kerja, bisa punya fungsi, itu dia akan naik di partai.
Dan nggak ada dimiliki satu orang.
Jadi semua orang tuh punya kesempatan sama naik.
Dan Golkar isi orang-orang pintar dari dulu kan.
Menko Perekonomian Golkar semua kan.
Zaman Pak Harto dengan beberapa catatan soal HAM.
Tapi soal ekonominya saya pikir itu nggak terbantahkan.
Itu zamannya Golkar.
Golkar menurut saya sih.
Cium balik lagi. Gitu ya.
Jadi idola baru nih di dapilnya nih ya.
Ya, mencoba terbaik aja.
Berarti Mas, apakah apa ya, poin-poin tadi tuh nggak ditemukan di PSI sampai pindah?
SI tentu ada plus minus.
Kayak tadi PSI memberikan saya otonomi, tanggung jawab gitu.
Pastikan ada kekurangan, kelebihan.
Dan saya sampai pada titik kalau saya mau punya tanggung jawab lebih.
Mungkin saatnya saya pindah ke wadah lebih baru.
Tapi sampai hari ini di PSI teman saya semua kok.
Ketemu juga masih tetap berkawan banget, friendship.
Iya, karena politik menurut saya sayang banget kalau kita tuh memutus tali surat.
Karena politik Indonesia tuh akhirnya akan ketemu-ketemu lagi juga kok.
Jadi banyak orang yang membuat berita-berita miring buat antara saya dengan PSI.
Buat saya tuh nggak ada berita miring.
Semuanya tetap baik-baik saja.
Ini keputusan objektif yang memang harus saya ambil untuk saya keluar.
Dan pamit baik-baik juga sih, nggak mau no drama lah kemarin.
Oke. Berarti ini sempat ketemu nggak?
Misalnya masih suka nongkrong kan ini anak-anak muda juga.
Kan? Masih suka nongkrong nggak walaupun beda partai?
Mungkin terutama untuk teman-teman saya yang dulu kan saya ngebangun LBH PSI ya, Lembaga.
Kita masih kadang-kadang banget ketemu kok.
Untuk just silaturahim santai ngobrol aja sih.
Dan tempo hari juga misalnya ada kunjungan PSI ke Golkar resmi.
DPP, saya juga ikut dan ngobrol, masih tetap.
Tetap persahabatan nggak pernah putus lah.
Jadi nggak masalah. Jadi di luar sana kalau ada gosip renggang, Iya.
Wah, ini Rian begitu begitu.
Nah, penasaran nih, bagaimana sih kehidupan politikus muda di Partai Golkar yang umurnya hampir 60 tahun?
Betul. Sulit nggak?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
Golkar itu sebagai partai dia emang besar banget.
Dan sebenarnya sebanyak itu orangnya.
Memang yang kelihatan dari luar kesannya masih didominasi oleh teman-teman yang senior.
Tapi di dalam itu tuh ada yang muda banyak banget.
Mas Dito Ariotedjo jelas, umur 32 diberi wewenang oleh Partai Golkar menjadi Menpora gitu.
Dan ada AMPI, ada AMPG, ada organisasi-organisasi yang muda di Golkar yang lekat di dalam Golkar.
Mungkin kurang kelihatan aja di media, tapi makin ke sini makin banyak kok.
Ada DPR RI ada Puteri Komarudin.
Ada Roro, ada Bang Maman.
Jadi ada banyak banget anak-anak muda yang pelan-pelan akan mengisi posisi-posisi tinggi di Golkar.
Tinggal tunggu waktu aja kok.
Lalu ini cara beradaptasi dengan politikus yang senior-seniornya itu seperti apa?
Apakah karena kadang ada mungkin cara pandangnya beda dengan anak-anak muda gitu. Sulit.
Ya.
Serunya Golkar karena memang nilai di Golkar itu sebenarnya tuh nilainya tuh karya.
Kalau istilah manajemen tuh output oriented.
Nah, di Golkar jadi senior ngelihat junior itu bukan ngelihat umur atau apa.
Melihatnya kamu kompetensinya apa.
Kamu punya kinerja nggak buat partai?
Sepanjang siapa pun itu bisa menyampaikan itu, membuat output yang baik, menjadi jubir yang baik, punya pikiran kebijakan yang baik.
Itu selalu ada nyambung kok frekuensinya.
Jadi Golkar itu bukan soal tua muda atau apa.
Tapi yang siapa pun yang bisa punya karya dan fungsi dalam Golkar, itu dia akan dihargai kok.
Jadi nggak mesti kayak, ah kamu orang kaya.
Atau kamu udah lama baru bentar?
Bukan itu yang dilihat di Golkar.
Kinerjanya, kompetensinya, dan output aku buat partai.
Itu yang penting di Golkar.
Dan cara komunikasinya tidak juga kaku gitu ya? Enggak.
Sama sekali enggak.
Dan bagusnya Golkar, di dalam partai kami itu diskusi dinamika itu ada banget.
Tapi begitu keluar, solid.
Nah, itu menurut saya organisasi yang matang di Golkar, sepengetahuan saya baru 4 bulan, itu yang kelihatan beda dari yang lain.
Kalau apa gambaran Mas Rian?
Melihat masa depan diri Mas Rian di dunia politik di perahunya Golkar nih ke depannya?
Buat saya sih one step at a time.
Tadi kan kita cerita ya, Rian itu pernah gila, pernah ambisinya mungkin terlalu tinggi.
Hari ini saya gimana caranya fokus kerja, kerja, kerja bersama tim ya, untuk bisa masuk DPRD DKI Jakarta.
Dan buat saya itu dulu aja deh.
Sekarang umur saya masih 35, baru masuk Golkar baru 4 bulan.
Buat saya ini masih maraton yang panjang banget.
Saya itu aja, one step at a time, DPRD dulu.
Oke, berarti ini barengan ya branding dengan Pak Ridwan Kamil juga ya.
Tadi saya lihat di medsosnya tuh gayanya udah anak muda banget.
Itu juga bos saya tuh.
Jadi kebetulan beliau masuk dengan Partai Golkar, kita waktunya lumayan bersamaan.
Sehingga kita juga sering berkomunikasi juga saya sama Pak Ridwan Kamil.
Dan dari beliau saya belajar banyak.
Mungkin Pak Ridwan Kamil sama juga dengan Pak Airlangga, ketum kami.
Nggak terlalu banyak cerita apa aja pencapaiannya.
Tapi kalau di list tuh banyak banget sebenarnya.
Pak Airlangga demikian waktu Ketua Pemulihan Ekonomi Nasional, dan juga Pak Ridwan Kamil.
Penghargaan beliau sebagai Gubernur Jawa Barat itu ada 500 lebih penghargaan.
Tapi mungkin beliau lebih ya udahlah kerja aja, nanti biar output output menghasilkan award tuh biar nanti publik yang lihat.
Ini nilai di Golkar yang menurut saya menarik sih.
Oke, berarti kita lihat apa karyanya Rian Ernest di Partai Golongan Karya.
Wah ya nih, ini jadi beban dan sekaligus tantangan nih.
Buat saya, pelajaran saya dua kampanye yang lalu, mungkin Rian ini terlalu gila.
Mungkin ambisinya kegedean dulu.
Tapi saya makin belajar untuk bisa meredam itu.
Ya, Mas Rian, ini kita istirahat bentar ya.
Tadi lumayan ya belusukannya. Lumayan,
Oke, supaya mendinginkan lagi nih kita yang gerah.
Ini aku ada jawab cepat ya.
Jadi mesti dijawab cepat.
Jawab cepat. Pilih ketoprak atau burger? Susah nih kayaknya. Aduh, susah. Dua-duanya enak. Burger deh. Burger. Dua-duanya enak padahal.
Kopi atau teh? Kopi. Kopi ya. Horor atau romantis?
Horor deh. Horor deh. Horor deh. Iya. Oke, nah ini nih pertanyaannya harus bisa dijawab. Kalau bekerja nih lebih asik Ya.
Mana? Mas Tito atau dengan Pak Airlangga? Aduh, dua-duanya bos saya. Oh iya, boleh dijelaskan lah. Oh,
Saya sama Pak Airlangga belum pernah kerja langsung. Kalau sama Mas Dito kan udah jalan.
Sebulan setengah, 2 bulan saya tenaga ahli di Menpora. Asik kok Mas Tito. Asik ya. Pak Airlangga juga top.
Tapi saya belum pernah kerja bareng. Berarti nanti harus dicoba ya. Kalau Pak Airlangga memanggil ya pasti.
Ini sebagai backgroundnya ada ahli hukum ya. Iya. Pilih pengacara atau nanti anggota dewan? Aduh, berat nih. Anggota dewan deh. Wah, langsung loh ya. Anggota dewan deh.
Anggota dewan itu sama sih, advokat kadang-kadang membela kepentingan, tapi membela kepentingan itu.
Di jalur persidangan. Tapi kalau anggota dewan tuh membelanya tuh lebih masif lagi magnitude.
Dampaknya gitu. Dan punya hak imunitas juga asal kita ngomong di forum parlemen yang niatnya baik.
Dilindungi juga. Jadi kayaknya lebih enak anggota dewan. Bu, makasih ya. Makasih, Bu. Makasih, Bu. Mau diminum dulu, Mas? Aduh, Ibu digombalin. Ini gimana?
Senang sih karena saya dengan ibu-ibu deket karena saya memang anak dari single mom. Jadi ayah saya.
Orang Jerman, tapi dari kecil udah pergi. Jadi saya tuh anak single parent. Jadi kalau dan sekarang ibu
Saya udah almarhum, jadi kalau ketemu ibu-ibu tuh saya seneng karena emang ya kayak ketemu ibu saya.
Lagi. Ada faktor itunya yang buat saya mungkin lebih nyaman juga sama ibu. Mengobati kerinduannya. Kita minum.
Jadi biasanya setelah saya jalan, biasanya emang paling istirahat, ngopi bentar, terus jalan lagi.
Jadi biasanya saya jalan jam 3 sampai maghrib, 1,5 jam jalan, berhenti bentar, terus jalan.
Sambil ngopi pastinya. Sambil ngopi. Nah, tadi menarik Mas Rian bilang di hidup sama single mom. Ya. Sebenarnya sosoknya Mas
Rian kalau dilihat di medsos kan sekarang kan lebih open, lebih humoris. Sebenarnya Rian Ernest itu seperti apa sih?
Ya ada penyendirinya ada, tertutupnya ada. Jadi saya menikmati hobi-hobi saya itu hobi-hobi.
Penyendiri. Saya suka lari, lari tapi sendiri. Saya suka naik gunung. Kalau naik gunung biasanya saya bawa kursi.
Kesendirian saya menikmati sebenarnya. Tapi di politik saya bisa apa ya, switch juga lah, karena kan politik itu guyup.
rame gitu ya. Tapi saya tuh biasanya menikmati waktu tadi, naik gunung sendiri, lari sendiri, naik motor, cari makan.
Kaki lima sendiri atau sama istri ya kadang-kadang, atau baca buku. Jadi saya emang menikmati lah kadang-kadang momen-momen.
Setelah capek kerja, capek blusukan, capek segala macam, main sama anak, kan main anak juga ya. Malam-malamnya.
saya naik motor hobi sih berarti kan bisa dibilang introvert ya awalnya ya introvert sih saya pikir saya introvert nah gimana nih caranya seorang introvert terjun ke politik yang harusnya itu
Pikir saya emang introvert. Nah, gimana nih caranya seorang introvert terjun ke politik yang harus
Terbiasa dengan apa ya, keramaian. Harus adaptasi luar biasa. Tapi buat saya ya itulah politik. Memang.
Orang ekstrovert mungkin akan lebih bisa alami ya. Tapi ya saya nggak akan merubah siapa saya, beginilah saya.
Tapi saya selalu belajar kok. Kebetulan saya punya tim kan. Tim yang memberikan strategi-strategi politik.
Strategi media, biasanya teman-teman itu yang nge-push saya juga. Rian, kamu harus lebih ini dong, lebih ini dong. Biasanya saya pasti akan terima juga.
Masukan. Siapa pun, mau tim saya sendiri, mau warga yang WA saya langsung gitu. Jadi saya selalu nerima semua input. Karena buat saya masih jauh dari kata sempurna ya. Belajar terus, belajar terus, belajar.
Jadi alasannya apa yang men-trigger dari seorang ahli hukum pindah ke politik?
Mungkin dari dulu sebenarnya saya mau melayani publik. Saya mau jadi tentara, saya sempat mau jadi jaksa. Jadi dari dulu tuh mau melayani masyarakat, cuma belum dapat.
Keretanya aja.
Kebetulan begitu ada Pak BTP, Basuki Tjahaja Purnama jadi gubernur dan mencari seorang lawyer.
Saya memberanikan diri membantu beliau.
Dan di situ saya melihat bahwa memang politik itu sebenarnya dampaknya luar biasa buat masyarakat.
Dan harus dijalankan dengan cara yang baik dan benar.
Dan tanda baik dan benar tanda kutip tadi itu masih agak sedikit di Indonesia hari ini gitu.
Apa adanya saya katakan ya, jadi udah deh saya di politik aja.
Sempat dua kali ikut pemilu ya.
Kalau nggak salah calon wali kota Batam.
Terus juga masuk dalam bursa caleg DPR RI.
Ini berarti ketiga kali.
Apa strategi atau program yang konkretnya?
Dan ini apakah optimis akan berhasil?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
Buat saya, pelajaran saya dua kampanye yang lalu.
Mungkin Rian ini terlalu gila.
Mungkin ambisinya kegedean dulu.
Tapi saya makin belajar untuk bisa meredam.
Itu. Konkretnya saya kali ini adalah saya harus memilih medan yang menurut saya realistis buat saya.
Dulu saya mau DPR RI.
Persaingannya tinggi banget.
Dapil neraka DKI, DPR RI.
Berikutnya saya mau coba kepala daerah.
Berikut ini saya mau DPRD.
Makanya saya di DPRD DKI Jakarta untuk Duren Sawit, Kramat Jati, Jatinegara.
Buat saya ini lebih realistis.
Lebih nggak, tanda kutip, nggak gila.
Tapi buat saya mudah-mudahan yang ketiga ini.
Jadi jalan terbaik lah buat saya ke depannya gitu.
Oh, ini sempat ada kan dua kali gagal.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
Saya adalah kadang-kadang pertentangan batin itu ada.
Karena kan saya masuk politik kecemplung, Mbak Naya.
Sebenarnya saya ini orang swasta.
Saya ini konsultan hukum.
Saya ini pengacara.
Kecemplung di politik.
Jadi kadang-kadang saya ngeliat, ih politik nih sulit banget ya.
Untuk cara yang jurus tadi kita lihat.
Jurus yang benar kayaknya sulit ya.
Kadang-kadang sebagai manusia biasa saya suka merasa, udah deh, lempar handuk.
Tapi seringnya Mbak Naya di titik-titik seperti itu.
Kadang-kadang ada satu dua temen, satu dua DM di sosmed saya.
Direct message sosmed yang di saat yang pas ngasih saya semangat lagi aja.
Jadi buat saya, ya deh, jangan nyerah deh.
Itu berulang kali terjadi.
Bukan cuma sekali.
Udah 3-4 kali terjadi.
Jadi itu membuat saya, ayolah Rian.
Banyak orang sebenarnya naruh harapan juga ke Rian gitu.
Jadi jangan nyerah lah.
Toh masih banyak teman-teman relawan yang bantu gitu.
Teman-teman yang tadi patungan rakyat terus terus ada buat saya.
Jadi saya fine terus.
Jadi momen yang membuat atau titik terendahnya seorang Rian itu apa sih?
Kepikiran di kepala saya hari ini titik rendah belum ada sih.
Tapi bahwa kadang-kadang merasa capek dan lelah di politik Indonesia yang nggak ideal itu ya beberapa kali sih.
Tapi ya buat saya itu bagus sih.
Jadi saya selalu melatih kepekaan saya juga di politik gitu.
Berarti di Golkar ini sebagai ketua DPD Pemuda ya?
Ya, saya di Biro Pemuda DKI Jakarta. Program Biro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
Saya sih bersyukur dikasih amanah Ketua Biro oleh Bang Zaki Iskandar, Ketua Golkar DKI Jakarta.
Tapi pas juga timing ini kan lagi timing mau persiapan pemilu ya.
Jadi saya lebih banyak emang kegiatan turun lapangan deh.
Jadi buat saya fokus dulu buat kursi DPRD.
Setelah terpilih nanti kita mungkin bisa buat kegiatan lebih banyak lagi buat Biro Pemuda DKI.
Target suara sendiri seperti apa?
Fokusnya di anak muda kah?
Jadi DPRD.
Duren Sawit Kramat Jati Jatinegara.
Targetnya memang sulit, tapi saya harus dapat 50.000 suara.
Tapi inilah saya akan tiap hari door to door membangun tim yang lebih baik.
Dan ya kita lihat nanti itu semua kembali ke masyarakat kan.
Makanya saya kalau belusukan saya bilang ke ibu bapak, ibu bapak bos saya loh.
Kedaulatan rakyat di tangan Ibu Bapak.
Saya lagi ngelamar kerja lo ke sini.
Kita lihat nanti hasilnya.
Saya juga nggak tahu, itu semua rahasia ilahi.
Optimis ya, Mas?
Kita melihat apakah ada wajah Mas Rian Ernest di DPRD.